Effendi menambah pejabat Pemprov DKI Jakarta yang mundur di era kepemimpinan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama. Ya.
Sebelumnya sejumlah lurah dan camat yang mundur pasca perombakan pada Januari 2000.
Akan kita saksikan sama-sama datanya berikut ini.
Direktur Utama Perusahaan Daerah Pasar Jaya, Djangga Lubis. Ahok mengumumkan Lubis mundur pada tanggal 19 Agustus 2000.
Lubis mengaku mundur karena ingin menghabiskan waktu dengan keluarga.
Dirut PD Pasar Jaya digantikan Lutfi Rahman.
Kemudian pada tanggal 26 Agustus 2015, Ahok menerima surat pengunduran diri Kepala Dinas Perindustrian dan Energi Haris Pindratno karena alasan kesehatan, yakni permasalahan ginjal.
Dan ini yang terbaru, Wali Kota Rustam Effendi, Wali Kota Jakarta Utara yang memilih mundur.
Karena diduga buntut dari
Perselisihannya dengan Ahok.